Nah, geningan pakai diendus-endus segala.
Siapa tahu di dalam makanan ini ada kandungan racunnya.
Ya, kamu tahu kan?
Zaman sekarang ini orang tuh bisa ngelakuin apa aja.
Untuk mencapai apa yang diinginkan.
Mani kitu pisan.
Saya mah tidak mungkin ngeracunin kamu.
Memang ada tampang penjahat tukang ngeracunin orang?
Aduh, meni tega pisan.
Urang teh dicurigain.
Aku tuh gak bermaksud curiga sama kamu.
Kamu teh teu nanaon?
kamu teh tenen naon
Dik, lu lihat gak tuh, Dik?
Si Mary sekarang punya pacar rupanya.
Waduh, gawat nih, Di.
Kalau sampai dia merit bisa-bisa habis tuh harta dimakan sama laki palsu tuh.
Gak bisa didiemin nih, Di.
Kudu dicegah nih, Di.
Lo harus cari caranya supaya harta itu nggak lari ke laki-laki itu.
Mendingan lari ke gue.
Waduh.
Berani kalian datang ke sini.
Gara-gara kalian semua jadi hancur.
Kalian memang pantas dapat pelajaran.
Karunya pisan budak teh.
Kumaha? Maneh teh teu naon? Aman-aman wae.
Opi nggak apa, Tante.
Ini berantakan banget ya.
Eh, ini pasti perbuatan teroris nih.
Kalian tunggu sini ya.
Saya mau menyusuri ruangan ini, siapa tahu masih ada bom.
Ke heula, ke heula.
Ini mah bukan perbuatan teroris.
Ini mah perbuatan si kuda lumping Mirna.
Sok pasti eta mah. Tenang.
Kumaha? Sok atuh.
Gila nih asem tuh nggak bawa badan gua.
Gara-gara tuh baju.
Gimana cara ngilanginnya, udah mandi 2 kali tau nggak?
Lo mau tau nggak cara ngilangin bau asem itu?
Kalau lo mandi.
Lu pakai sari jengkol.
Nah, muncul deh bau jengkolnya.
Lucu, tawa aja terus lo.
Gigi lu kering tau gak?
Sebel banget gua.
Eh, gue ada tugas baru buat lo.
Lu harus nyelidikin pacar barunya si Mary.
Ah, lo tuh kerjanya ngebos doang.
Cuma bisa nyuruh doang lo.
Gue cuma bilang kalau gue siap bantu lo kapan pun puas hidup lo, ha?
Lu macem-macem gua kepret lo ya.
Iya, Mas Halo belum baca doa.
Ini baru nih makanan besar.
Hai, romanya nih ayam sedep bener.
Pengen gua nambah terus nih.
Gua habisin lu.
Mau ngapain lu?
Mau ikut makan bareng di sini.
Biasanya lu nggak pernah mau.
Masakan gue pakai lu katain.
Nggak enak ah.
Mendadak aja lu mau makan di sini.
Tega banget sih, Nya, kan perlu protein.
Masih muda, Nyak kan udah tua.
Nggak perlu apa-apa lagi, sayur juga cukup.
Dateng-dateng marah-marah ngabis-ngabisin.
Iya, gua pikir lu kagak mau makan.
Daripada makanan mubazir, mendingan gua habisin.
Soalnya gue tadi habis teriak-teriak.
Opi, Opi, begitu.
Nah ini gue santap semua.
Mantap kan? Udah dah.
Aduh, sakit banget nih. Aduh.
Sakit nih, lu sih.
Habis makan liatin aja.
Cepetan apa tolongin gua.
Aduh.
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, gigi gua. Aduh.
Sok atuh, saya teh sengaja bikin masakan ini khusus buat kamu.
Mangga atuh.
Nah, geningan pakai diendus-endus segala.
Siapa tahu di dalam makanan ini ada kandungan racunnya.
Ya, kamu tahu kan?
Zaman sekarang ini, orang tuh bisa ngelakuin apa aja.
Untuk mencapai apa yang diinginkan.
Saya mah tidak mungkin ngeracunin kamu.
Memang ada tampang penjahat tukang ngeracunin orang?
Aduh, meni tega pisan.
Urang teh dicurigain.
Aku tuh gak bermaksud curiga sama kamu.
Ini tuh udah kebiasaan aku aja harus meriksa segala sesuatunya terlebih dahulu.
Ya, siapa tahu aja tadi waktu kau masak.
Ada orang iseng yang masukin racun ke dalam masakan ini.
Kamu kan nggak tahu.
Lagian, kamu tuh harus maklumlah dengan kerjaan aku.
Ya memang seperti itu tuntutan kerjanya.
Makanya sekarang ini aku tuh orangnya suka curigaan.
Oh, gitu. Aduh, sugan.
Teh. Kamu malam ini kelihatan cantik sekali.
Opi.
Tante teh lupa belum kenalannya.
Ini teh Om Ucok. Sok atuh kenalan.
Kamu ini belum pernah terlibat masalah kriminal, kan?
Loh, Om kok nanya kayak gitu sih?
Kudu maklum, intel nya sok curiga.
Tadi tante saja disangkain mau ngeracuni.
Nya, aku mau berangkat sekolah dulu ya.
Kok nggak jawab sih? Jahat banget, anak mau berangkat sekolah juga.
Aduh. Nya tuh kebangetan ya.
nya tuh kebangetan ya
Sendiri dicuekin, ya udah.
Mas, ini gue bawa cucian buat lu.
Lu jangan lama-lama nyucinya ya.
Eh, lu kok nyuekin gua?
Iya atau enggak?
Belagu lu ya.
Kalau gitu gue cari tukang cuci yang lain aja deh.
Aduh, kayaknya gue harus cepet-cepet pergi ke dokter nih.
Gigi gak bisa ajak kompromi nih.
Mana pelanggan gue banyak lagi.
Ntar pada bisa kabur semua.
Ke mana sih? Jauh.
Cinta Laura.
Eh, maknya nggak apa-apa deh.
Mau ke mana sih, Pok?
Naik ojek yang gampang, enak yuk.
Ngomong mulu nyerocos aja kayak petasan jeprik.
Dasar kura lu.
Gue tahu kan, bilangin tadi, gue udah geleng-geleng.
Tau nggak berarti kagak mau.
Bikin nyergot gigi gua aja lu.
Ngapain lagi? Gue liat tuh.
Lah, Pak Omas kok di sini?
Waduh, rupanya sakit gigi ya?
Nah, saya antar ke dokter gigi yang bagus.
Biar cepet sembuh.